Dan belangko KTP elektronik di sejumlah daerah mulai langka, tidak terkecuali di ibu kota Jakarta.
Warga ibu kota harus bersabar memiliki KTP elektronik karena pada 1 Oktober lalu belangko KTP elektronik sudah habis.
Kelangkaan bangko KTP elektronik terpantau di dua kantor kelurahan.
Yaitu Kelurahan Bendungan Hilir, Jakarta Pusat dan Kelurahan Tebet Timur, Jakarta Selatan hari Senin pagi.
Hal ini sudah terjadi sejak awal Oktober ternyata, menyusul mandeknya pasokan belangko KTP elektronik dari Kementerian Dalam Negeri.
Kelangkaan belangko KTP elektronik membuat warga harus menunggu ketersediaan belangko pada bulan November nanti.
Sebagai pengganti iktp yang belum jadi, pihak kelurahan memberikan surat keterangan yang bisa digunakan warga untuk mengurus keperluan lain.
Ganti ektp aja.
Ya, memang belum jadi karena tadi ada informasi dari petugas.
Itu dari dalam negeri, belangko itu memang belum jadi.